Memang aku salah, Mas. Maafin. Iya ya, awalnya memang aku belum cinta, tapi.
Makin hari aku belajar untuk cinta dan sayang banget sama Mas. Dan sekarang aku udah terlanjur.
Sayang dan cinta sama Mas. Aku mohon Mas, tolong jangan ceraiin aku, Mas. Aku mohon. Ya Mas, ya maafin.
Ih, nyomud teh kenapa? Surti.
Lah kok diem, Mel? Ian apa sih cacing kremi? Lah, kok diganti-ganti nama bagus-bagus Ian jadi
Cacing kremi siapa yang ngajarin sih ah? Udah, pokoknya gini aja. Ntar pulang sekolah bawa.
Deh tuh Ian ke rumah ya. Buat apaan? Oh, jangan-jangan mama sama tante.
Rere mau gebukin Bebe Pianian lagi ya? Enggak. Kamu tuh suudzon mulu sih sama mama. Kapan mama galak?
Sama Ian. Udah gini aja, bawa aja ke sini gitu. Mama sama Tante Rere pengen mengenal Ian lebih.
Deket. Bener tuh, bener yang mama kamu bilang, Mel. Ah, Meli nggak percaya. Ih, Meli percaya aja, ini serius.
Kamu cinta nggak sama Ian? Cinta? Nah, kalau cinta bawa deh ke sini ya.
Mama tuh udah kadung sayang sama si cacing kremi. Sama Ian. Heeh, udah gimana gitu ya.
Pokoknya Mama sama Tante Rere ngerestuin kamu deh sama Ian.
Hah? Hah? Mama serius? Mama, Mama coba cek dulu ke dokter deh. Aduh. Cius lah, masa bohong? Serius.
Banget, bahkan kalau saat ini juga kamu mau nikah sama Ian, mama kamu pasti akan merestui.
Lulus dulu kali. Duh, kalian kayaknya lagi sakit ya. Coba dicek dulu deh, error.
Oke. Aduh, cakep banget deh kalau kayak gitu. Ditunggu ya sayang. Bye. Bye. Ada. Bebep, mama kamu nyuruh aku ke rumah kamu. Ada apaan?
Kamu ada nikah-nikahnya gitu.
Emang kita udah disuruh nikah ya?
Enggak, bukan gitu.
Tadi mama cuma nyuruh kamu ke rumah aja.
Katanya mama kangen minta kamu mampir.
Kok ini aneh banget ya?
Ajaib banget hari ini.
Kayaknya ajaibnya nggak berhenti-berhenti.
Kamu punya duit, mama suruh ke rumah bisa traktir anak-anak, bisa traktir aku.
Beb, Beb, kamu pinter banget hari ini.
Kamu cari dukunnya di mana?
Kok bisa sih?
Mama kon kayak gitu ya, susah banget ditukunin.
Setan aja takut, kok kamu bisa dukunin?
Bayar berapa, Beb?
Nanti juga kamu tau sendiri.
Mahal ya, Beb ya?
Makan dulu. Ya, lanjut lagi.
Enek, Re, enek udah sampai di sini nih, Bang, pengen muntah. Iya, elah.
Tantangin aja dulu.
Gimana?
Kita baru menyaksikan sesuatu yang spektakuler.
Di mana ternyata mamanya si Ian itu punya duit banyak banget.
Tabungan banyak banget.
Tapi bagaimana ini udah sampai di sini mau muntah.
Keluarin aja dulu muntah nggak apa-apa.
Yang penting tetap kita punya duit.
Bisa sewa kios, beli bahkan gratis.
Ya juga sih.
Tahan-tahanin dah, tahan-tahanin. Mudah-mudahan ya.
Kamar mandi aja, nggak apa-apa, keluarin aja dulu.
Mbak, kita mau ketemu sama Pak.
Oh, sebentar ya Pak, saya telepon dulu.
Halo, Bu Luli, ada yang mau ketemu sama Pak B?
Oh iya Bu, makasih.
Tunggu sebentar.
Ya.
Mas sama mbaknya ada urusan apa ya?
Mau ketemu sama Bapak B.
Kita ada urusan keluarga.
Soalnya kita ini teman sekolahnya Reva.
Bisa tunggu sebentar dulu di ruang tunggu.
Oke, mari saya antar.
Ini mulut lagian gak bisa dijaga.
Ngomong seenak jidat.
Ngapain juga sih?
Mama itu datangnya pada saat.
Gue udah selesai nantangin Haikal.
Nah, sekarang gue juga kan yang repot.
Gue juga yang stres.
Kalau jadi pusing.
Ayo silakan duduk.
Maaf Om kalau kami ganggu sebentar.
Mau bikin video ke Om.
Maaf sebelumnya, Om.
Ini demi kebaikan Om.
Kebaikan om sama Reva.
Dari dulu sampai detik ini.
Mencintai dan menyayangi Boy.
Gue menikah dengan aki-aki.
Tua itu hanya.
Jangan marah sama aku.
Aku tahu aku salah, maafin aku ya, Mas.
Mas, memang aku.
Memang aku belum cinta, tapi.
Makin hari aku belajar.
Untuk cinta dan sayang banget sama Mas.
Dan sekarang aku udah terlanjur sayang.
Dan cinta sama Mas.
Aku mohon, Mas, tolong jangan ceraiin aku, Mas.
Ih, nyomud teh kenapa?
Mama Surti. Oh ya udah.
Kalau gitu Surti maafin nyomud.
Tapi besok jangan gitu-gitu lagi.
Ya sama Surti.
Iya nggak tahu.
Habis nyapu dari luar.
Terus tiba-tiba aja nyomud peluk.
Kaki Surti. Terus sampai.
Oh my God, murka gue. Gue meluk kakinya.
Ini udah gak waras lagi gue.
Yang punya rumah ini. Tapi.
Melukin kaki pembantu.
Ini nggak boleh terjadi.
Ini mimpi buruk.
Tidak boleh terjadi.
Kudu ngelarang Haikal.
Untuk ketemu sama Mas B.
Belum jam macet gue harus.
Kejar mereka supaya Haikal.
Gak bisa ketemu sama Mas B, supaya Haikal gak bisa.
Gue belum siap.
Gue belum siap dan gue belum siap.
Sekretarisnya bos besar.
Seharusnya kalau ada orang telepon.
Atau ada telepon masuk.
Kamu harus cepet-cepet angkat teleponnya.
Jangan lama lama dong.
Kamu ini gimana sih, gak becus banget.
Itu notulen hasil rapat kemarin udah siap.
Sudah, Pak, akan segera saya email.
Oh iya Pak, di depan ada temennya Mbak Reva.
Tadi sih nyariin Bapak.
Dia nggak sebutin siapa namanya, Pak.
Kamu kok diam aja sih, kan saya lagi telepon kamu.
Kamu harus sigap dong jawabnya.
Jangan kelamaan malah kamu diemin saya.
Kamu tuh gimana sih gak punya etika sopan.
cik kamu kenapa

i like eat and free kakak tuh cath
kh sm yeah